Jutaan masyarakat balik ke kampung halaman pada masa Lebaran kali ini.
Roda perekonomian pun berputar, terlebih tidak adanya lagi pembatasan seperti tahun kemarin.
Hotel dan restoran turut mendulang cuan dari momen Lebaran kali ini.
Lantas, berapa perputaran uang yang terjadi?
Benarkah ini menjadi titik balik pemulihan ekonomi di sektor perhotelan dan restoran?
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Sekretaris Jenderal Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Maulana Yusran.
Selamat pagi, Pak Maulana.
Selamat pagi, Mas.
Ya Pak, ini sepertinya kabar baik ya terkait dengan arus mudik yang begitu ramai.
Bahkan hari ini masih banyak diinformasikan warga yang ingin berlibur ke sejumlah destinasi.
Seperti Bali, Yogyakarta, dan bahkan hingga ke Medan.
Lalu apakah kondisi mudik Lebaran kali ini menjadi sebuah momen untuk mendapatkan keuntungan?
Tersendiri bagi sejumlah pelaku usaha di bidang transportasi, hotel, hingga restoran, Pak.
Ya, kalau kita kalau.
Di bisnis hotel dan restoran ya khususnya ya, dan juga termasuk di destinasi pariwisata.
Memang momen libur Lebaran ini merupakan salah satu momen yang selalu dinantikan ya setiap tahunnya.
Karena memang pada saat libur Lebaran itu peningkatan okupansi itu umumnya terjadi.
Kecuali pada tahun 2020, 2021 yang menurun karena adanya pembatasan pergerakan sebagai dampak adanya COVID.
Nah, kalau kita melihat ya seberapa besar nanti pertumbuhannya itu.
Kita melihatnya tuh berapa lama pergerakan itu atau para wisatawan yang melakukan perjalanan mudik itu.
Menginap di hotel atau berapa lama okupansi hotel itu dalam setiap libur Lebaran itu bisa meningkat ya atau tinggi.
Di atas rata rata dari okupansi pada hari hari biasanya.
Iya, kalau kita bicara mengenai mudik ya Pak, ini pasti berbeda dengan event libur biasa ya.
Karena pada saat mudik pastinya keluarga juga ikut serta, bahkan mungkin tidak hanya keluarga inti.
Tapi juga mungkin ART, babysitter, dan pastinya banyak sekali peluang keuntungan untuk perhotelan.
Anda bisa melihat nggak kira-kira okupansi seberapa besar nih, Pak?
Terutama destinasi yang tadi menjadi favorit, Pak.
Ya, kalau kita melihat ya, seperti tahun lalu di 2022 ya PPKM.
Masih berlangsung itu kalau kita cuti bersama, cuti Lebaran ditambah cuti bersama itu sekitar 11 hari pada saat itu.
Okupansi yang cukup drastis peningkatannya itu rata-rata 5 hari ya bertahan pada saat itu.
Kemudian pada hari ke-6 dan ke-7 okupansi tetap tinggi namun tidak sebesar 5 hari pertamanya peningkatan tersebut.
Nah, pada libur Lebaran tahun ini.
Peningkatan itu sudah sampai pada hari ini.
Hari ini kan menjadi hari kelima ya peningkatan okupansi tersebut.
Walaupun cuti bersamanya sudah habis pada tanggal 25 kemarin.
Semua sudah mulai pada masuk.
Namun kita lihat bahwa hari Senin besok itu juga masih ada libur tanggal 1 Mei.
Nah, ada berpotensi peningkatan ini masih terjadi.
Sampai terakhir di hari Minggu.
Khususnya di destinasi-destinasi favorit, Mas.
Jadi apa namanya, peningkatan itu terjadi. Nah,
5 hari pertama itu memang okupansi itu peningkatannya cukup drastis.
Bahkan ada berbagai daerah yang memiliki destinasi yang memiliki daya tarik bagi wisata domestik tersebut.
Baik Pak, ini yang menarik adalah bagaimana dari pihak
Penyedia jasa ya, perhotelan, kemudian restoran maupun beberapa hal pendukungnya.
Bisa menggunakan momentum ini untuk mendapatkan cuan ataupun keuntungan.
Lalu bagaimana kesiapan mereka mengingat memang ini momen sekali ya Pak ya.
Setelah 2-3 tahun lalu terbatas oleh PPKM dan PSBB sepertinya.
Ya, tentu persiapan yang mereka lakukan tentu cukup panjang ya.
Karena memang momentum Lebaran ini juga bagian dari.
Apa namanya, sarana promosi juga bagi bisnis pariwisata.
Apa namanya, hotel dan restoran.
Khususnya semasa pandemi banyak yang mungkin traveler yang sudah lama tidak melakukan perjalanan wisatanya.
Kemudian juga bagaimana hotel yang juga sudah mulai mengemas kembali produknya.
Untuk beraktivitas kembali untuk menuju ke arah recovery.
Ini momentum yang juga sangat ditunggu-tunggu.
Kemudian persiapan lain adalah tentu bagaimana menghadapi lonjakan dari okupansi yang.
Apa namanya, daripada jika dibandingkan hari-hari biasa.
Nah, ini yang selalu dipersiapkan.
Khususnya kalau restoran tentu sudah pasti harus lebih siap lagi ya Mas ya.
Karena memang konsumen itu meningkat karena pergerakan wisatawan ini.
Kan kalau pendatangnya meningkat, tentu kunjungan ke restorannya juga pasti akan meningkat.
Pak, ini kita bicara mengenai perputaran uang.
Yang menarik adalah dengan apakah tadi ya kita banyak sekali peluang.
Ceruk keuntungan dengan perhotelan, kemudian juga industri pariwisata.
Hingga F&B industri di sana bisa juga memberikan kontribusi terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia, Pak.
Terutama di kuartal pertama.
Anda melihat apakah ini merupakan potensi yang menarik, Pak?
Tentu ya, Mas.
Kalau kita lihat kita seluruh Indonesia ya Mas ya, itu setiap provinsi itu membutuhkan pergerakan.
Wisatawan atau pergerakan orang untuk menghidupkan perekonomiannya.
Kita lihatlah bahwa negara kita ini negara kepulauan dan UMKM-nya masih cukup tinggi ya di setiap daerah.
Dan semua mengandalkan pergerakan orang dari satu destinasi ke destinasi lain.
Kalau kita bisa melihat contohnya seperti di destinasi pariwisata, bagaimana masyarakat antusias di setiap daerah itu untuk.
menjuangkan perusahaan yang diperlukan
Menjual produk-produknya, baik itu makanan, minuman, kemudian juga belum lagi apa namanya.
Souvenir-souvenir yang mereka lakukan itu bisa terlihat cukup masif di setiap daerah untuk saat ini.
Dan itu yang selama ini mungkin menjadi harapan ya bagi masyarakat setelah pandemi untuk kembali bisa menikmati apa namanya.
Tadi pendapatan ya semasa libur Lebaran yang memang selalu ditunggu-tunggu oleh masyarakat.
Jadi bukan oleh bisnis.
Hotel dan restoran saja, tapi juga bagi masyarakat setempat yang bisa memanfaatkan peningkatan kunjungan itu di berbagai destinasi pariwisata.
Iya, terima kasih untuk waktu perbincangannya pagi ini Pak Maulana Yusran, selaku Sekretaris Jenderal Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia.
Selamat pagi Pak, salam sehat selalu.